Sebentar lagi juga siapa tahu ada yang beli. Aku ke belakang dulu ya. Non, ayo dong Non. Non mau makan apa? Dari tadi siang Non belum makan loh. Aduh, ntar dulu.
Man, aku tuh nanti ada kuis dan aku belum pelajarin semuanya.
Non, kalau Non belum makan, perut kosong gimana konsen, Non?
Kita cari makan yuk.
Kayaknya aku mulai suka sama Rizky, Ma.
Mungkin aku mulai merasakan hal itu waktu Rizky mulai baik sama aku.
Ya, tapi aku nggak tahu, Man.
Aku nggak tahu apa Rizky merasakan hal yang sama.
Karena kamu lihat sendiri kan.
Kedekatan Rizky dan Amira kayak gimana.
Harusnya dari awal aku udah tahu.
Dari pertama kali aku tahu aku jatuh cinta sama Non Zahira.
Perasaanku ini nggak mungkin kesampaian sama dia.
Aku ini gak akan pernah jadi orang yang istimewa buat Non Zahira.
Aku cuma pembantu yang gak ada harganya.
Tapi kenapa rasanya tetap sakit banget?
Udah pokoknya sekarang Non jangan putus asa dulu.
Aku yakin kalau nanti Rizky udah kenal Non lebih jauh.
Dia nggak akan berpaling dari Non.
Dia akan mencintai Non.
Dan dia akan sadar bahwa.
Itu nggak ada orang yang lebih baik dari Non.
Kamu yang benar, Man.
nolong pertanyaan sama aku
Man.
Kamu sakit ya?
Gimana sih ceritanya, Pak?
Mau aku anterin ke dokter?
Sikap Rizky seperti ini.
Betul-betul sikap seorang anak kepada ayahnya.
Mungkin Rizky memang betul anak.
Sakit kepala papa sudah hilang.
Baguslah, Pak, kalau gitu.
Aku khawatir, Pa.
Soalnya akhir-akhir ini kan Papa sering sakit kepala.
Apalagi kemarin mama bilang.
Kalau Papa pergi diam-diam, ada apa sih, Pak?
Papa ada masalah apa?
Karena saya takut.
Saya takut sama orang itu.
Tapi kalau memang Leni ternyata berkata yang sebenarnya.
Mungkin lebih baik Rizky nggak usah tahu.
Soal kedatangan mantan suaminya Leni yang pertama itu.
Nanti dia malah penasaran dan berusaha mencari tahu.
Kenapa, Pak? Kok diem?
Apa kepergian Papa ada hubungannya sama Mama?
Enggak ada hubungannya sama Mama.
Kemarin Papa bukannya niatnya mau pergi diam-diam.
Papa hanya lupa aja bilang sama mama kamu.
Papa gak ada masalah kok sama mama.
Apa pelan-pelan aku kasih tahu ya?
Kalau dia kemungkinan adalah ayahnya Amira.
Ah, tapi jangan dulu deh.
Kemarin aja bapak ini habis pingsan.
Nanti dia kaget dan malah terjadi sesuatu.
Sebaiknya aku tunda dulu deh.
Sampai masalah ini selesai.
Saya kan udah bilang sama Mas kalau Mas butuh sesuatu atau ingin bicara.
Kamu jangan marah-marah dulu.
Kamu sendiri pernah bilang sama saya untuk membantu perusahaan kamu.
Ini ada kontrak kerjasama yang harus kamu tanda tangan.
Saya pikir daripada saya nunggu lama, saya datang ke sini supaya kamu cepat tanda tangan.
Karena nanti sore mau diambil.
Iya Mas, biar saya ngurus kontraknya ya.
Saya bukan marah sama Mas, tapi Mas kan belum sehat betul.
Mas, kok masih di sini? Ayo, saya antar pulang ya.
Sudah malam begini, Mas. Tapi sisanya masih banyak.
Sabar, Utari. Ya, sebentar lagi juga siapa tahu ada yang beli.
Aku ke belakang dulu ya.

Mau makan apa?
Dari tadi siang Non belum makan loh.
Aduh, ntar dulu dong.
Man, aku tuh nanti ada kuis dan aku belum pelajarin semuanya.
Non, kalau Non belum makan, perut kosong gimana konsen, Non?
Kita cari makan yuk. Man, berhenti deh, Man. Itu kan
Dia jualan kue tuh.
Kalau gitu aku beli cemilan dari dia aja ya.
Mau ngapain kamu ke sini?
Mau memperpanjang masalah saya kemarin?
Masih belum terima kamu saya bebas dari penjara. Iya.
Ya Non, kita ke tempat lain aja yuk.
Tuh kamu dengerin dia. Lebih baik kamu pergi dari sini.
Saya boleh kan beli kuenya, Bu?
Kalau kemarin ibu sempat masuk penjara.
Tapi sekarang saya sudah lega banget, Bu.
Karena ibu sekarang sudah bebas dan ibu nggak lama-lama dalam penjara.
Loh, ada Zahira. Ada Zahira ya? Kamu juga. Ya, saya nggak nyangka.
Itu memang suka.
Kamu suka. Utari, mana?
Ada apa, Zaira?